Selamat malam saudara, Anda menyaksikan Kompas Update bersama dengan saya Arizona Gali.
Hilang 2 hari, seorang balita ditemukan tewas di selokan di Jalan Pisangan Baru 1.
Matraman, Jakarta Timur pada Minggu siang.
Jenazah korban ditemukan oleh warga yang sedang membersihkan selokan yang tersumbat.
Saat itulah warga menemukan jenazah korban tersangkut di sampah.
Korban diketahui hilang sejak Jumat lalu saat bermain hujan bersama saudaranya.
Jenazah korban langsung dibawa ke RSCM untuk diotopsi.